Saya tahu ibu masih dalam keadaan seperti ini. Tapi kami yakin ibu bisa mendengar kami. Tolong kami, Bu. Saya mohon ibu cepat sadar. Hanya keterangan ibu yang bisa membebaskan ayah.
Tolong bantu kami.
Susah. Nggak akan pernah. Pergi sekarang. Pergi, saya bilang. Pergi, pergi dari sini. Pergi, biarkan saya. Biarkan saya. Pergi dari sini, pergi. Lebih baik kamu pergi sekarang. Ya. Aida, aku permisi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah.
Dia harus menanggung perbuatan yang tidak dia lakukan.
Ibu Laras ini Nena.
Nena ngaku salah kalau Nena banyak bikin Ibu Laras sebel.
Ibu harus segera sadar, Bu.
Ibu harus bantu Aida.
Zainal nggak bisa terus-terusan ngelihat Aida harus tersiksa seperti ini.
Apalagi Aida adalah.
Kemungkinannya Aida itu putri Nena yang hilang, Bu.
Dulu saya harus kehilangan putri saya ketika mengabdi di perusahaan Ibu Laras.
Tolong Ibu sadar.
Hanya sebuah kesaksian dari Ibu Laras yang bisa membebaskan Aida.
Aida nggak bersalah, Bu.
Aida sekarang di penjara, Bu.
Saya mohon berikan kesaksian untuk bebaskan Aida.
Silakan saksi selanjutnya.
Pak, saksi selanjutnya adalah Kariza.
Saksi kami yang terakhir adalah.
Yang merupakan cucu langsung dari Ibu Laras.
Tolong ceritakan sejujur-jujurnya.
Tentang kejadian pada malam itu.
Aida!
tentang kejadian pada malam itu
Oma. Oma.
Oma.
Bangun, Oma.
Pada malam itu.
Ya, pada malam itu memang saya melihat Aida di lokasi tersebut.
Terima kasih atas kesaksian.
Saya belum selesai ngomong, Pak.
Tapi sudah cukup buat.
Silakan Bapak kembali ke
Tempat duduk Bapak.
Dengarkan dulu Riza bicara.
Dengarkan dulu dia bicara.
Ini gimana sih?
Walaupun Riza itu melihat Aida, belum tentu Aida ini pelakunya.
Makanya dengarkan dulu dia bicara.
Saya harap semuanya tenang.
Atau Anda akan kami keluarkan dari ruangan ini.
Istirahatkan 30 menit.
Di sana. Saya memang melihat.
ideals divata dengan aku
Paloma atau bukan?
Dan sekarang kesaksian saya udah memberatkan Aida.
Lagian Pak Ridwan kan tahu.
Kemarin kita sudah mendapatkan bukti yang menunjukkan kalau Anas itu adalah pelakunya.
Harusnya Bapak bisa menggunakan bukti itu dong.
Tapi bukti itu sudah tidak ada, Pak Riza.
Dan kita tidak bisa membuktikan apa pun dari bukti itu.
Bisa saja kan bukti itu dibuat hanya untuk mengacaukan kita.
Nggak mungkin, Pak Ridwan.
Gak mungkin bukti itu dibikin untuk mengecewakan kita.
Saya tahu siapa Pak Anas itu.
Dia pasti adalah.